Iya, tapi berhenti nangisnya.
Kita harus pergi dari sini.
Sebelum orang lain lihat.
Cuangki, tinggal bayar. Jajan. Emak. Kalau emak jajannya cuma cuangki, bukan sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga, kita nggak pusing.
Saya sedang mencari Darsa.
Saya lagi nunggu dia.
Udah lama nggak ke sini.
Dia mau jual tanah ini ke saya.
Saya udah ngasih tanda jadi 20 juta.
Tanah ini bukan mau dijual.
gue.
sudah kasih suratnya
sudah kasih suratnya
Suratnya ke Darsa.
Tapi dia nggak datang datang lagi.
Ini surat-surat tanahnya.
Yang punya tanah.
Peluangnya nggak banyak.
Tapi dia nggak mau ada hutang piutang.
Jadi tanahnya mau dijual aja.
Lahan pertanian produktif.
Yang penting tanda jadi dulu aja.
Kasian, orangnya butuh.
Saya boleh masuk?
Saya lihat Kang Mus belum dikasih kopi.
Dia belum minta.
Kamar mandinya nggak dikunci.
Kalau ada apa-apa, langsung kasih kabar.
Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Cirebon, Cirebon. Pangandaran, Pangandaran. Teteh, Pangandaran, Pangandaran. Yo, yo, yo, langsung, langsung. Pangandaran, yuk. Cirebon, Cirebon, Cirebon, ayo. Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Bos belum datang.
Saya mau dicari debt collector.
Kenapa?
Saya juga lagi ada masalah.
Saya ditipu urusan tanah.
Saya lagi mau cari orangnya.
Gak ada kegiatan?
Saya perlu bantuan.
Kemarin sudah saya telepon dua kali.
Pertama saya di reject.
Kedua saya dimarahin.
Mungkin si bos lagi sibuk.
Ya udah, tunggu aja.
Sampai dia datang.
Yang lain.

Gak ada yang bisa.
Kalau yang lain enggak, saya juga enggak.
Masa cuma berdua?
Saya mau ke warung dulu.
Eh, yang Ciroyom mah ini.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
gw mau ke barang
Tapi adanya kopi sunset.
Nuhun, Bu.
Kemarin saya sama istri saya salah paham.
Gara-gara waktu emak habis jajan cuanki.
Saya bilang, kalau emak jajannya cuma cuanki.
Bukan sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga, kita nggak pusing.
Esi salah paham.
Tapi sebetulnya nggak begitu.
Kamu ngerti nggak maksudnya, Jang?
Sebetulnya ya begitu, tapi sebetulnya nggak begitu.
Itu maksudnya gimana ya, Kang?
Maksudnya emak emang bikin pusing.
Bukan nggak apa-apa.
Saya susah jelasinnya, Jang.
Gara gara kamu ngomong insya Allah, saya jadi ragu kamu ngerti.
ini tidak bisa
Kemarin sore Esih nangis.
Maafin emak ya, Kang.
Bikin akang pusing.
Saya nyesel, merasa bersalah.
Sambil terus nangis, dia jawab gini.
Akang gak usah minta maaf.
Saya jadi merasa tambah bersalah.
Salah saya dulu waktu sekolah.
Meremehkan pelajaran bahasa Indonesia.
Jadinya sekarang kurang pandai merangkaikan kata-kata.
Jam berapa kamu janji sama siapa itu namanya yang bilang mau ngeborong kicimpring?
Jam berapa kamu janji sama dia?
Kemarin dia cuma bilang.
Gak bilang jam berapa.
Buat pastinya nanti dia mau ngabarin.
Dia sibuk apa?
Giliran ditanya sibuk apa kamu gak tahu.
Giliran ditanya cantik, kamu tahu.
Cantiknya mah kelihatan.
Kalau sibuknya enggak.
Ini kopinya, Kang.
Taruh di bangku.

udah ke baby
kan kita udah tuh
cecep ada masalah
Bubun gak terima posisinya digeser.
Dia bayar Darman buat ngelawan Cecep.
Ayo, ayo, mau berangkat.
Cecep minta bantuan kamu.
Minta bantuan yang lain.
Sebelum kontak saya, Cecep ketemu sama Mang Uu.
Mang Uu bukan cuma nggak mau bantu.
Malahan nggak mau ngebahas soal itu.
Kalau ke yang lain, saya nggak tahu.
Saya pergi dulu.
Kang Mus mau ke mana?
Kopinya belum diminum.
Saya kayaknya udah mulai dicari debt collector.
Bos punya utang juga?
Kang Darman sudah mulai kerja memperbaiki kandang ayam yang rusak.
Jadi kita harus gimana?
Kamu awasin kerja.
Kang Darman.
Kandang ayamnya harus rapih lagi.
Lagi dikurung gini.
Soal tanggung jawab.
Itu sebetulnya urusan Bubun.
Kita bakal perang.
Perang sama orang-orang bayaran dia.
Gak usah dibayar.
Saya takut, Bos.
Hapus semua tato kamu.
Kelapa, kelapa.
hapi hapi ke controllernya
Cirayam, Cirayam.
saya di tempat rusak
ada kabar di bumi
tepat ada kabar
tuara tara menangis ini

Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom.
memang harus pukul turun
Saya sudah mengingatkan kamu.
Masalah kamu sekarang.
Itu masalah kamu sendiri.
Jangan libatkan yang lain.
Berapa hari yang lalu.
Kok saya lupa ya?
Di depan kiri, Mang.
Sebentar ya, Mang.
Bekas masuk selokan.
Ada 9 jahitan.
Maaf, saya juga mau turun.
Beneran kita pernah ketemu.
Ada.
Orang yang barusan saya copet, pernah saya prospek buat jadi copet.
Dia miskin karena udah jadi pengangguran.
Dia nggak sholat, nggak puasa.
Tapi keukeuh, gak mau kalau disebut lemah iman.
Mawardi, biar kedengarannya lebih indah.
Pergi ke mana? Terserah.
Pergi ke mana? Terserah.
Mamang ditipu orang.
Jual beli tanah.
Mamang sudah ngasih tanda jadi.
Yang ditipu bukan.
yang ditipu bukan cuma mamang
Tanah ditipu juga.
Surat-suratnya dibawa kabur.
Mamang nggak tahu orangnya di mana.
Cuma tahu nomor HP-nya.
Tapi sekarang nggak bisa dihubungi.
Mama ngasih tanda jadinya berapa?
Transfernya ke rekening bank mana?
Nomor rekening yang Mamang transfer atas nama siapa?
Mawardi, biar kedengarannya lebih indah.
Mamang sudah ngasih tanda jadi.
Yang ditipu bukan cuma Mamang.
Yang punya tanah ditipu juga.
Surat-suratnya dibawa kabur.
Mamang nggak tahu orangnya di mana.
Cuma tahu nomor HP-nya.
Tapi sekarang nggak bisa dihubungi.
Mama ngasih tanda jadinya berapa?
Transfernya ke rekening bank mana?
Nomor rekening yang Mamang transfer atas nama siapa?
Masalahnya Mamang harus dinas.
Nggak bisa full ngejar orang itu.
Yang penting ada dulu aja alamatnya.
Soal nyari orangnya, nanti urusan Taslim.
Dia yang nyuruh Taslim ngusir saya.
Itu Mang Murad.
Sakit. Bekas.
Tenggorokan. Ada 9 jahitan.
Bapak.
Punten, Ibu. Maaf.
Permisi.
Kamu?
Enggak, Bu. Kamu copet ya?
Itu copet, kejar.
Aku
iya nggak usah jeda di tempating
ambil ini semua

kamu guna pakai kredit baum sos
Bang.
Lagi di belakang.
Lagi di kamar mandi.
Oce dipanggil Kang Mus.
Akang beli dua.
Satu buat Esi.
Satu lagi buat emak.
Gak akang beliin.
Kan si Neng mah.
Gak suka sama duren.
Mus bawa duren.
Satu buat Esi.
Satu lagi buat emak.
Emak gak minta beliin duren.
Emak minta dibeliin sepatu Adinda.
Yang gambarnya daun singkong.
Akang bukannya lagi nggak punya uang.
Kenapa beli durian?
Nggak punya uang itu.
Buat beli sepatu yang harganya 1,5 juta.
Bukan nggak punya uang buat beli durian lokal.
Yang harganya 150.000.
Akang beli durian buat apa?
Buat dimakan sama Esi.
Sama emak juga.
Buat nyenengin Esi.
Buat nyenengin emak juga.
Emak lagi gak pengen makan durian.
Esi aja yang makan.
Yang satu buat Akang aja.
Kita makan durian berdua.
Mira.
Gak usah nangis.
gue pedih banget lo
Iya, tapi berhenti nangisnya.
Kita harus pergi dari sini.
Sebelum orang lain lihat.
Kan akang yang beli.
Kan Akang beliin buat Esi.
Kan akang yang belah.
Kan akang belahin buat Esi.
Jangan yang tengah.
Kamu yang tengah.
Emang kamu ada urusan apa ke sini?
Buat apa kamu mau tahu urusan orang?
Buat nambah pengetahuan aja.
Tapi kalau nggak mau ngasih tahu, ya nggak apa-apa.
Mang Murad.
Ditipu orang. Waduh.
Gitu. Oke.
Harus bantu dia. Dia dulu yang.
Nyari kerjaan.
ini yang terjadi atau apa
Dia titipin saya ke temen temennya yang dulu masih pegang di sini.
Kalau kamu mau bantu dia, gimana caranya?
Kalau Mang Murad sudah dapat info di mana saya bisa nyari penipu itu.
Biar saya yang nyari.
Kita bisa satu paket.
Seperti Mang Murad sama Mang Pipit.
Taslim dan Mawardi.
Kita duduk di sini.
Di tempat kayak gini.
Jam segini kau udah pulang?
Kenapa Om dicuekin?
Soalnya dia takut kejadian.
Terus dibawa kantor polisi atau dibakar massa?
Itu kekhawatiran yang berlebihan.
Tapi tak mengapa.
Mungkin karena dia wanita.
Lemah dan lembut.
Kabar dari Gugum.
Mira tadi ketahuan waktu operasi.
Tapi bukan shockbreaker.
Terus dia kabur.
Terus sekarang dia pulang.
Itu laporan Gugum.
Itu bukan salah siapa-siapa.
Tapi salah Mira sendiri.
Sudah sering saya ingatkan berkali-kali agar berhati-hati ketika sedang operasi.
Tapi bukan benar-benar pergi.
Tapi kamu harus balik lagi ketika saya menghampiri mereka dan bertanya-tanya.
Ketika mereka fokus pada saya.
Kamu melintas dari samping.
Ambil tas yang terletak di samping wanita itu tanpa harus menghentikan langkah.
Bergerak seperti angin.
Tahu ini nggak?
Iya, saya nyatat dari temen.
Perasaan saya belum pernah dengar nama jalan itu, Makang.
Oh yaudah, gak apa-apa.
Kalau gitu saya tanya ke yang lain.
Gimana ya, aku juga baru denger.
Tapi bukan benar-benar pergi.
Tapi kamu harus balik lagi ketika saya menghampiri mereka dan bertanya-tanya.
Ketika mereka fokus pada saya.
Kamu melintas dari samping.
Ambil tas yang terletak di samping wanita itu.
Tanpa harus menghentikan langkah.
Bergerak seperti angin.
Alamat? Iya, saya nyatat dari teman.
Maaf ganggu. Gak.
Apa-apa. Si Mimin. Si Mimin. Gimana ya, aku juga baru dengar.
Sekarang Bubun dikurung.
Tapi dia masih mau pegang bisnis di sini.
Dia nggak mau terima kalau sejarahnya sudah selesai di sini.
Dia mengibarkan bendera perang.
Kalian punya dua pilihan.
Ada di pihak saya atau ada di pihak Bubun?
Tapi jangan jadi pengkhianat.
Jangan ada yang jadi pengkhianat.
Itu label yang gak bagus.
mending kalian pilih yang lebih baik
Kalian.
Itu lebih keren.
Itu aja, bubar.
Kita bisa ketemu biar aku ceritain semua dari awal.
Saya nggak bisa pergi dari terminal.
Saudara kita yang waktu itu ke sini.
Yang kamu bilang pernah ketemu dia sebelumnya.
Kita kan juga lagi ada masalah.
Dia saya suruh ke sini.
Aku sih bisa berangkat sekarang.
Mau ketemu di mana?
Neng mau berangkat lagi?
kenapa sekarang somsu

gak bisa berangkat lagi
Saya sudah ke Bank ABC.
Gak bisa dapat info.
Katanya rahasia bank.
Dari orang-orang yang pernah ketipu sama dia.
Yang surat-surat tanahnya dibawa sama dia.
Dia sebetulnya bukan orang sana.
Dia dulu kerja ikut tengkulak.
Mamang mau ngecek ke tangkulak?
Sekarang mau langsung ke sana.
Mang Murad nggak bisa dapat info dari bank soal data nasabah yang nipu dia.
Botak, perempuan yang suka lewat rumah Mamang.
Tadinya Mamang mau kenalin ke kamu.
Tapi nggak jadi.
Kenapa nggak jadi?
Kalau sombong mah nggak usah atulah.
Baiklah kalau begini.
Baiklah kalau begitu.
Ya udah, gimana kamu aja.
Bukan gimana saya aja.
Yang benar memang itu.
Oh iya, ada berita nggak bagus.
Berita apakah itu?
Mang Murad ketipu.
Tadi saya mau pinjam modal dari teman.
Dia memang bisa minjemin uang.
Masalahnya dia lagi ada masalah.
Ada uangnya belum kembali.
Padahal udah jatuh tempo.
Ada juga yang kayaknya nggak bisa kembali.
Dia mau bantuan debt collector, tapi belum ada.
Saya ada teman yang dulu suka jadi debt collector.
Tapi saya nggak tahu dia mau atau enggak.
Harus saya tanya dulu.
Ya mau atuh.
Tapi Mama nggak usah turun dulu.
Biar Taslim.
Sama saya aja dulu yang turun.
Taslim dan Mawar.
Nanti kalau ada perkembangan dikabarin lagi.
Sekarang kita balik lagi.
Soal rencana kamu mau jualan kecimpring itu gimana?
Tapi bukan papan atas.
Terus akun medsos aku followersnya banyak.
Aku sering endorse produk orang.
Seminggu bisa 2 atau 3 kali.
Terus kepikiran sama aku buat punya produk sendiri.
Sampai akhirnya aku punya ide jualan makanan atau cemilan khas Jawa Barat yang susah dicari.
Tapi nanti jadi gampang.
Karena nantinya bakal aku jual secara online.
Produk yang aku jual seolah-olah produk aku sendiri.
Merek aku sendiri.
Tadinya pakai nama aku, Serena.
Kicimpring Serena.
Terus jadinya apa?
Mang Murad nyari info ke mana lagi?
Ke pasar Lembang.
Tempat orang itu pernah ikut kerja.
Kamu gak usah modal uang.
Kita berbagi investasi.
Pihak saya investasi produk.
Kamu tanggung jawab soal penjualan.
Tetap pakai merek baru?
Mereknya jadi punya siapa?
Karena kita kerjasama.
Mereknya jadi milik bersama.
Di mana? Aku udah sampai terminal.
Kamu ke pintu keluar jalur angkot.
Mau aja, tapi helmnya cuma satu.
Aku nggak pakai helm nggak apa-apa kali. Jalur ke rumah aku biasanya nggak ada polisi.
Pakai helm itu bukan karena ada polisi, tapi perlengkapan keselamatan berkendara.
Kang Ujang lagi kampanye keselamatan berlalu lintas.
Enggak, cuma kan katanya jatuh ke aspal itu nggak seindah jatuh cinta.
Ah, Kang Ujang bisa aja.
Aku ke Bandung karena temen aku ngasih info ada lowongan kerjaan jadi SPG.
Lagi ada promo produk minuman 3 bulan.
Aku hitung-hitung, aku bisa dapat uang banyak.
Aku minta izin ke mama buat pergi ke Bandung.
Aku bilang ke mama, aku bisa dapat uang banyak.
Bisa beliin domba buat bapak.
Sampai di Bandung, aku langsung cari kos.
Begitu udah dapet kos, udah bayar.
Aku dapat kabar, aku terlambat.
Lowongan buat aku udah keisi sama orang lain.